Penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono mengaku tidak kuasa melarang.
Ataupun membatasi penggunaan kendaraan pribadi terkait dengan kian buruknya kualitas udara di ibu kota.
Hal itu disampaikan Heru saat ditemui di kantor Dinas Perhubungan DKI Jakarta pada Jumat siang.
Menurut dia, setiap warga memiliki kesibukan masing-masing sehingga tidak dapat dilakukan pembatasan.
Heru menambahkan, untuk menekan emisi.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan menambah 100 unit bus Transjakarta berbasis baterai.
Selain itu, semua kendaraan operasional dinas secara bertahap akan dikonversi ke kendaraan listrik. Kita beras berapa ya? Transjakarta kan 100. Yang untuk baterai tahun ini. Tahun ini 100 kita.
Tambah berbasis baterai. Kalau untuk jangka pendek, Pak? Jangka pendek, jangka panjang sama. Nggak bisa dibatasi kan mereka memiliki kegiatan yang berbeda-beda.